Sekarang Lilis sudah saya angkat menjadi anak sendiri. Tolong kalian berdua pelihara dan sayangi.
Dia. Baiklah, Kanda. Saya akan menyayangi dan menganggap Lili sebagai anak saya sendiri.
Iya, Ayahanda. Rubia sangat senang sekali memiliki adik angkat seperti Lilis.
Para Dipa dan pasukannya mau menyerang rumah.
Kenapa kamu ada di tempat seperti ini, Nak?
Itulah ceritanya, Tuan.
Sekarang aku gak punya siapa-siapa lagi.
Kamu ikut dengan aku.
Aku angkat menjadi anak angkat.
Makasih ya, Tuan.
Jangan panggil tuan lagi.
Panggil saja Bapak, ya.
Ulah para dipa semakin menjadi-jadi.
Aku harus segera menghentikannya.
Hahaha.
Akan.
Karta, Karta.
Kamu cari lawan.
Banyak-banyak. Betul.
jangan vernon captain
Taklukkan.
Pajajaran.
Besok kita serang Munding Wangi.
Dia adalah korban dari kebiadaban Faradiba dan pasukannya.
Sekarang Lilis sudah saya angkat menjadi anak sendiri.
Tolong kalian berdua pelihara dan sayangi dia.
Baiklah, Kanda. Saya akan menyayangi dan menganggap Lili sebagai anak saya sendiri.
Iya, Ayahanda.
Rubia sangat senang sekali memiliki adik angkat seperti Lilis.
Para Dipa dan pasukannya mau menyerang rumah.
Ternyata Paradipa dan pasukannya menyerang secepat ini.
Komala, bawa Lilis dan Rubiah ke dalam. Ayo.
Aku tidak akan biarkan para dipa menghabisi 1000 gadis Pajajaran.
Ini harus dicegah, pemirsa.
Aku akan mencari ilmu agar aku menjadi sakti.
Ke mana Kanda akan pergi?
Aku akan pergi mencari pertapa sakti di Gunung Jambudipa.
Mulai sekarang, kamu akan menjadi sesepuh negeri ini.
Aku berharap kamu bisa menjaga keluargaku dan negeri ini.
Dari kejahatan anak buah Paradita.
Ada apa kamu memanggil?
Maaf, Guru. Aku ini mau bertanya. Siapa
Perempuan yang bisa.
Kekuatan ilmu hitamku.
Ternyata penyempurna kekuatan ilmu hitamku ada di dekatku.
Ada apa, Tuan?
Besok malam kamu serang kembali rumah Munding Wangi.
Anaknya itu yang bisa menyempurnakan ilmu hitamku.
Kenapa harus malam hari, Tuan?
Saat malam hari, penjagaan akan lebih sedikit dibanding siang hari.
Sekarang, siapkan anak buahmu untuk menyerang rumah Munding Wangi.
Munding Wangi, tunggu pembalasanku.
Bukankah aku sudah mendaki gunung itu?
Tadi kamu menyebut-nyebut air. Sekarang kamu kembali ke pantai.
Mungkinkah orang sakti ini adalah pertapa sakti yang kucari?
Tidak salah lagi, pasti dia.
Terimalah salam hormatku, Pertapa. Kamulah orang yang selama ini aku cari.
Terimalah aku menjadi muridmu, Pertapa.
Aku harus mendapatkan kesaktian yang sangat tinggi.
Karena kampungku dalam keadaan gawat sekarang.
Aku harus bisa membebaskan rakyatku yang dikuasai oleh pemberontak yang meresahkan.
Aku sudah tahu tentang kedatanganmu ke sini.
Dan aku juga tahu tentang rakyat Pejajaran yang ada di kampung.
Tapi aku tidak bisa mengangkat kamu sebagai murid.
Kenapa, Pertapa? Apakah aku kurang pantas untuk menjadi muridmu?
Diangkat menjadi guru dari seorang tetua yang terhormat.
Itu merupakan kehormatan bagiku.
Tapi aku sudah berjanji untuk meninggalkan keduniawian.
Tidak mengangkat seorang murid.
Selama ini usahaku jadi sia-sia.
Aku tidak bisa melindungi rakyatku.
Dan aku juga tidak bisa melindungi anakku Rubiah.
Jangan khawatir, Munding Wangi.
Ada orang yang akan mengajarimu.
Bukan saja tentang ilmu kanuragan, tetapi tentang ilmu kehidupan.
Benarkah Pertapa? Siapakah orang itu?
Ke mana? Ke mana aku harus mendatanginya?
Pergilah ke sebelah barat.
Nanti kamu di sana akan menemui orang itu.
Terima kasih. Aku mohon pamit.